Sobri juga nggak tahu, Pak.
Tapi dari katanya puji-pujian yang bagus.
Kamu juga sering ngelirik.
Kamu sudah tahu belum mau masak apa?
Saya belum nyiapin bumbunya.
Ya sudah, kamu tentukan dulu kamu mau masak apa.
Habis itu kita siapkan bumbunya.
Saya emang gak gitu atukum.
Kalau sudah nyiapin bumbunya.
Kenapa kamu ngeliatin saya begitu atukum?
Mau ke mana, Kang?
Mau ke rumah saya dari rumah Akum, Kos.
Kamu dari mana?
itu kan urusan perusahaan
Pantesan si Ngkom belum mau berangkat ya.
Kalau kamu ngojek itu diresletingin.
Jadi penumpang kamu juga nyaman lihatnya.
Tuh, kamu taruh di situ.
Deh.
Sama sama bapaknya.
Jago memikat hati perempuan.
Insya Allah Dedeh teh bisa jaga diri.
Lagian Dede sama Kang Sobri mah temenan aja.
Biasalah, Kang Sobri mah bobodoran doang.
Kayak anak kecil, Mak.
Tapi lama kelamaan.
Sering ketemu, sering ngobrol.
Akhirnya kamu kejebak.
Dari pujaan hatiku.
Bro, jangan diambil.
Sobri pergi dulu.
Ke mana, ke mana, ke mana?
Kamu teh harus hati-hati sama si Aceng, cu.
Mama teh gak usah takut atuh.
Mana mungkin sih cucunya demen sama yang begituan.
Lagian cucu teh cuma manfaatin Kang Aceng.
Kan lumayan atuh mah daripada ke mana-mana naik ojek.
Kamu teh kalau dikasih tahu jawab aja.
Pokoknya kamu teh harus hati-hati sama Aceng.
Ya udah, Mama sholat dulu ya.
Udah naik, Kang.
Udah lewat, Kang.
Trio kwek kwek ada ke sini tidak?
Tiga serangkai pada ke mana ya?
Jangan-jangan di rumah Aceng lagi.
Ah, tapi tidak mungkin.
Nanti ketahuan dong kalau si Aceh nggak punya apa-apa.
Apa sih ngeliatin Febri kayak gitu?
Senang saja melihat kamu jam segini sudah pulang.
Biasanya jam segini Febri juga udah pulang, Pak.
Kita beli baju yuk.
Terserah kamu mau pilih yang mana.
Atau keduanya juga tidak apa.
Mendingan Febri jalan sendiri aja.
Kan Bapak tidak ikut milih.
Bapak mah hanya duduk saja.
Kamu pilih yang mana terserah.
Bapak mah hayuan aja.
Yang kamu suka itu ya udah.
Kasihin aja duitnya, Pak.
Bibi bisa kok beli sendiri.
Nanti Bapak sedih loh.
Febri nggak mau ditemenin.
Emang Febri anak kecil?
Ya sudah kalau begitu.
Bapak tidak kasih duitnya.
Febri tinggal minta uangnya sama.
Ibu.
Saya teh punya banyak bunga di halaman belakang rumah saya.
Atau kamu beli dari saya.
Terus kamu jual ke aku.
Kita bagi menurut perjanjian.
Ya, saya terserah Pak Ustadz.
Pak, dua ulang tahunnya nggak ada.
Cat, kamu tak lebih baik siap-siap ambil wudhu.
Siap-siap ajan Isya.
Ya, Pak Ustadz.
Sopi, omong.
Jangan diomongkan di depan.
Orang banyak atuh. Terlalu tinggi buat.
Mereka. Ada orang.
Yang jadi gila.
Iya, dua ulang tahunnya nggak dapet.
Sudah kamu cari?
Udah Sobri cari di semua aplikasi, nggak ada.
Ada di Facebook. Itu juga bahasa Inggris.
Nah, nih, sebentar.
Ya, Sobri juga nggak tahu, Pak.
Tapi dari katanya puji-pujian yang bagus.